Berbagai kepungan dan manuver politik praktis yang hanya sekedar menggunakan keinginan kekuasaan sebagai tujuan. Tadi saya bisik-bisik ke beliau, Pak, nanti habis dilantik, besoknya langsung masuk ke kedaulatan pangan.
Nggak usah lama-lama.
Dan setialah kepada sumbermu, yaitu rakyat, rakyat, rakyat.
Perjuangan jadi ajang.
Konsolidasi Megawati Jokowi, embusan kencang kabar.
Kerenggangan hubungan dengan Presiden Jokowi ditangkis Mega.
Megawati dengan tegas. Jokowi pun memberi
Sinyal dukungannya ke Ganjar Pranowo sambil menitipkan pesan bila
Jadi presiden. Apakah pamer soliditas hubungan itu efektif?
Reda manuver politik jelang pendaftaran Pilpres 2024, apalagi publik masih

Dengan narasumber di studio, saya perkenalkan salah satu dari yang paling

Selamat malam Bang Panel. Malam. 2 minggu berturut-turut ini relawan Projo datang ke Political Show, berarti ada sesuatu yang genting ya mungkin ya. Dan seperti biasanya ya kami Seperti biasanya kami mengundang Teman-teman pemilih muda. Atau Nana nggak ada yang lain jadi diundang. Nanti sedikit lagi deklarasi. Ada yang genting.
Melalui sambungan virtual.
Ada Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Nahdlatul Ulama Indonesia.
Saat malam teman-teman dari Universitas Nahdlatul Ulama Indonesia.
Nanti teman-teman bisa bertanya.
Kemudian memberikan kritik dan juga menyampaikan pendapatnya.
Saya langsung saja ke Bang Deddy dulu.
tapi sebelum saya ke bang deddy ya
Saya akan putarkan sekali lagi pernyataan.
Ataupun pidato dari Ketua Umum PDI Perjuangan.
Ibu Megawati Soekarno Putri yang berikut ini.
Kita dengarkan sama-sama.
Sedikit pun menghadapi berbagai kepungan dan manuver politik praktis yang hanya sekedar menggunakan keinginan kekuasaan sebagai tujuan.
Berpolitiklah dengan seluruh semangatmu, dengan nuranimu, dengan mata hatimu, dan setialah kepada sumbermu, yaitu rakyat, rakyat, rakyat.
Ke Bang Deddy. Bang Deddy, siapa yang dimaksud oleh Ibu Megawati Soekarno Putri?
Melakukan kepungan dan manuver politik praktis.
Siapa yang melakukan.
Kita apa yang kita rasakan.
Kita tidak menuduh siapa-siapa.
Yang pastikan kita melihat, mengalami, merasakan.
Bagaimana PDI Perjuangan itu memang.
Ada upaya upaya kelompok kelompok politik tertentu.
Dengan berbagai cara.
Kepungan apa namanya framing opini publik.
Dengan narasi narasi di media sosial.
Dan di media mainstream.
Dengan alat-alat kekuasaan yang bergerak secara.
Katakanlah menurut saya di bawah, di luar garis komando.
Ada sekelompok politisi yang mendorong-dorong.
Dan itu kan kita rasakan sendiri.
Siapa saja mereka itu kita punya catatannya.
Dan pada waktunya kita akan bicara soal itu.
Jadi ada sekelompok politisi-politisi yang
Oh, bukan politisi, kalau politisi.
Saya tidak tahu mereka berkelompok atau sendiri-sendiri.
Yang memang mencoba melakukan segala cara.
Yang kita tangkap ya untuk katakanlah mendowngrade.
Jadi itu yang dirasakan oleh PDI Perjuangan.
Bahwa PDI Perjuangan merasa dikepung.
Merasa dikucilkan, tidak mudah mendapatkan.
Tidak mudah mendapatkan mitra koalisi. Ya.
Nggak ada hubungannya dengan koalisi.
Ini adalah satu bacaan kita terhadap dinamika politik.
Yang menurut Ibu Mega memang ya agendanya adalah.
Bagaimana mengerdilkan PDI Perjuangan.
Melakukan pembusukan dengan berbagai cara.
Bahkan yang kita tahu menakut-nakuti orang.
Ada juga yang dengan rayuan gombal.
Dengan uang, dengan janji-janji politik dan sebagainya.
Dan itu perasaan kita.
Wajar kalau Ibu Mega mengingatkan bagaimana partai ini lahir.
Berdarah-darah, ratusan nyawa hilang.
Bahkan meninggal dunia.
Bahkan banyak yang belum diketahui di mana dimakamkan.
Itu sudah kita lalui sebagai bukti sejarah.
Dan Ibu Mega ingin kembali mengingatkan karena apa?
Kita sedang memasuki tahun politik yang cukup keras.
Pidato Ibu Mega itu ditujukan kepada internal partai.
Dan tidak merasa kecut karena apa?
Karena PDI Perjuangan itu justru semakin ditekan.
Dan sudah kita buktikan justru semakin gila energinya.
Siapa yang melakukan pembusukan?
Apakah lawan-lawan politik maksudnya partai politik?
Yang saat ini berseberangan dengan PDI Perjuangan capresnya?
Ya, siapa itu saya kira kita bukan partai yang cengeng ya.
Kita akan hadapi aja gitu aja.
Jadi nggak perlulah kita apa namanya.
Itu kan pertemuan internal Ibu Mega bicara kepada kader-kader.
Nggak usah ditafsirkan jauh-jauh karena itu adalah untuk.
Bagaimana kader-kader itu kemudian membangun energinya untuk bertarung.
Merebut hati rakyat.
Saya kira itu poin pentingnya, bukan soal siapa atau apa.
Oke, soal kepungan itu apakah dikepung oleh koalisi jumbonya pendukung Pak Prabowo?
Kalau dibilang dikepung kan ada tiga pasang calon.
Tetapi kan ada upaya-upaya yang kemudian menggagalkan koalisi dan sebagainya macam.
Itu kan kita rasakan dan itu nyata gitu loh.
Jadi udah nggak usah ditarik ke mana-mana.
Ini urusan internal partai.
Ibu Mega sedang membakar semangat kadernya.
Dan tidak usah terlalu jauh ditarik ke sana kemari lah.
Saya kira kita tidak ada maksud seperti itu.
Menggagalkan bergabungnya partai tertentu ke koalisinya PDI Perjuangan.
Berarti itu maksudnya koalisi jumbonya Pak Prabowo dong?
Itu kan kata Anda.
itu bukan tidak dirasakan ya
Tidak dirasakan ya? Itu dirasakan nggak?
Saya nggak perlu berpendapat lah.
Karena bagi kami yang lalu, lalulah.
Persoalan kita ini kan kalau hidup di masa lalu cengeng nanti.
Kalau kita hidup di masa depan, cemas.
Kita mau bahagia ya hidup di hari ini.
Tapi dengan pengepungan politik ini bagaimana kemudian PDI Perjuangan berusaha untuk bisa bertahan gitu?
Kan saya udah bilang, PDI Perjuangan itu dalam sejarahnya semakin ditekan, semakin di.
Katakanlah diserang itu semakin solid.
Silakan survei Jateng hari ini.
Setelah upaya yang mencoba mengobok-obok kandang banteng di Jawa Tengah, silakan survei hari ini.
Justru yang dulu sudah pergi dari PDI Perjuangan atau jauh itu pada balik lagi.
Konsolidasinya justru semakin kuat.
Karena bonding PD Perjuangan dengan rakyat.
bonding ideologi rakyat
Dinding ideologi dengan kaum marhaen itu cukup kuat.
Oke, itu maksudnya apa?
Ngacak-ngacak kandang banteng, ngacak-ngacak Jateng itu dengan pemasangan baliho-baliho begitu?
Enggak, itu maksudnya itu.
Mungkin salah satu bisa jadi.
Salah satunya itu ya.
Tapi itu terlalu kecil lah.
Itu kan cuma upaya mendapatkan keuntungan politik.
Bolehlah orang sekali-sekali untung.
Kan kita juga nggak pelit-pelit amat kok.
Saya mau tanya ke Bang Noel.
Bang Noel, Anda menjadi politisi Gerindra sekaligus Ketua Umum Prabowo Mania.
delapan begitu ya
Ada upaya mengepung begitu PDI Perjuangan.
Itu tadi disampaikan oleh Ibu Megawati Soekarno Putri.
Apakah kemudian Gerindra merasa telah melakukan pengepungan dan juga manuver politik praktis terhadap PDI Perjuangan?
Kalau kita lihat kepungan, apa yang mau dikepung?
Kedua, harus dipahami Pak Jokowi itu adalah kader dari PDIP.
Ya, kalau mau ditanya tuduhannya ke siapa?
Harus pertama-tama itu harus dilihat.
Dan kita lihat konteks.
Bu Mega juga menyampaikan itu kan di Rakernas PDIP itu menyemangati apa yang tadi disampaikan Deddy Sitorus.
Ya semangat itu kan buat semangat internal.
Ya semua pemimpin pasti akan melakukan hal yang sama.
Seperti apa yang disampaikan Bu Mega.
Karena biar gimana pun Bu Mega kan sebagai ibu ideologis.
Bukan di PDIP aja, tapi di bangsa ini dia punya komitmen, kemudian punya konsistensi.
Perempuan yang sangat ideologis dalam memperjuangkan cita-citanya.
Tanya soal dikepung, kemudian pembusukan dan sebagainya.
Ya harus Deddy sampaikan aja siapa, biar enak.
Menakutkan dan apa.
Semua terrecord lah.
Pernyataan, kemudian tindakan.
Jangan disampaikan melempar begitu aja seperti ya apa ya, insinuasinya itu sebetulnya.
Dia melemparnya ke Jokowi sendiri, sebetulnya kader PDIP.
Karena kita tidak merasa kayak saya sebagai Gerindra lah hari ini.
Tidak pernah merasakan hal itu karena perintah Pak Prabowo sebagai ketua umum partai.
Udah kita fokus pemenangan.
Tidak ada bicara tentang fokus nyerang A, B, C, D. Apalagi beliau menyampaikan.
Ganjar adalah merah putih.
Lantas Mas Anies adalah merah putih.
Sesama merah putih kita bicara tentang cita-cita kita ke depan.
Itu udah penegasan.
Tadi Anda maksudnya yang melakukan pengepungan itu sebenarnya bukan ditujukan kepada koalisinya Pak Prabowo, tapi kepada Pak Jokowi.
Anda mau mengatakan begitu?
Saya tidak tahu.
Saya tidak tahu.
Tapi jelas apa yang disampaikan Deddy kan nggak jelas itu ya.
Tapi dia sudah langsung melakukan ofensif lah ya.
Ofensif-ofensif yang nggak tahu ke siapa serangannya.
Yang jelas Pak Prabowo tidak berkuasa.
Prabowo hanya di bawah kekuasaan Pak Jokowi sebagai presiden.
Tapi kan koalisi yang paling banyak adalah koalisinya Pak Prabowo yang berpotensi bisa melakukan pengepungan adalah koalisinya Pak Prabowo.
Koalisi itu adalah cara.
Semakin banyak koalisi berarti koalisi gemuk.
Nggak salah.
Jadi nggak merasa melakukan pengepungan? Namanya strategi.
itu serat negi
Siapa yang mau dikepung?
Lantas ada cara-cara kotor.
Kemudian siapa yang melakukan cara-cara kotor, sampaikan aja.
Mengacak-acak tadi kandang banteng dengan masang baliho.
Baliho itu billboard bayar.
Bayar doang nggak susah.
Kok dikepung nggak pada takut sama billboard sih?
Tadi kayak Bu Mega sampaikan.
Tunduk dan takut kepada rakyat. Itu bahasa yang sangat ideologis.
Itu keren kan?
Sama apa yang disampaikan Pak Prabowo.
Sudah semua kita bekerja untuk rakyat.
Sama-sama merah putih.
Jadi koalisinya Pak Prabowo tidak merasa melakukan manuver politik praktis. tidak intrik
Jadi koalisinya Pak Prabowo tidak merasa melakukan pengepungan dan juga manuver politik.
Koalisi kan itu hal yang lumrah dalam politik Indonesia.
Dalam politik demokrasi hal yang biasa. Lantas apa yang
Kalau ada yang merasa terkepung ya menurut saya cengeng aja sih.
Oke, silakan Bang Deddy Bawas.
Sebenarnya insinuasinya ini ditujukannya kepada Presiden Jokowi.
Bukan kepada.
Koalisinya Pak Prabowo.
Pertama kan saya nggak ada bilang bahwa kubu mereka ngepung kita ya.
Perasaan tadi kalau Anda putar tadi pernyataan saya jelas sekali kok.
Anda kan memaksa saya tadi bahwa apa baliho gimana ya?
Ya bisa jadi itu salah satu, silakan gitu loh kalau saya ya.
Jadi makanya saya bilang jangan ditarik-tarik ya.
Ini kan kita politik di depan panggung ini kan nggak mungkin membeberkan A sampai Z ya.
Saya bilang tadi, itu untuk menyemangati kader kita.
Nggak ada urusan sama yang lain.
Bahwa ada fakta-fakta yang tidak mungkin kita sampaikan ke publik itu urusan kita.
Dan saya kira juga kami tidak ada menyebut partai lain, koalisi.
Malah tadi saya bilang koalisinya ada tiga koalisi ini.
Saya tidak merujuk pada koalisi mana pun.
Dan kalau dibilang itu ditujukan kepada Jokowi, ya saya menghargai semangat menyimpulkannya.
Tapi kesimpulannya salah gitu loh.
Oke, kesimpulannya salah Bang Noel.
Ya nggak apa-apa kalau dia bilang salah kesimpulannya.
Tapi kan insinuasi itu kan terasa.
Yang berkuasa siapa hari ini?
Ya kan kita bisa melihat siapa yang berkuasa hari ini.
Apakah Gerindra berkuasa? Tidak.
Gerindra itu hanya sebagai bagian dari pemerintahan Pak Jokowi.
Kemudian ada koalisi besar.
Kemudian ada tiga poros.
Nah, artinya kita kan mau ke depan itu menyehatkan demokrasi.
Jangan coba apa ya apa melakukan serangan-serangan tanpa dasar lah.
Udah semangatkan aja demokrasi seperti apa. Tadi apa yang disampaikan Bu Mega itu menarik sekali menurut saya.
Itu komitmen beliau sebagai ibu ideologis republik ini.
Itu aja sudah.
Saya mau ke Bang Egy dulu.
Bang Ege, bagaimana kemudian Anda menganalisa pernyataan Ibu Mega yang merasa dikepung oleh manuver politik praktis?
Ini ditujukan kepada siapa sih?
Sebenarnya Bang Ege kepada koalisinya Pak Prabowo atau bagaimana?
Nana, yang pertama saya bukan ahli kepung mengepung sebetulnya.
Tapi supaya langsung jujur.
Tapi ini menjadi menarik karena biar bagaimanapun ini acara internal.
Bolehlah orang menyampaikan apa pun buat membangkitkan semangat.
Cuma tadi ini loh, kan tadi disampaikan oleh Anda bahwa ini semuanya bagus.
Kan ada bagian kepung mengepung tadi kok itu Anda.
Itu juga bagus kalau menurut.
enggak ya ngepung buah catat catat
Tadi Noel barusan bilang.
Semuanya dibilang bagus.
Kepung-kepung bagus juga.
Hari ini kan kita pada semua lagi hobi-hobinya berkoalisi.
Nah, kemudian ada orang ingin berkoalisi dengan Pak Prabowo, dengan partainya untuk menghadapi.
Nah gini, saya coba tempatkan diri sebagai ibu ketua umum nih.
Jauh lah pasti ya.
Di tengah acara Rakernas internal partai.
Siapakah yang mungkin mengepung?
Yang pertama pengamat.
Oh ini pengamat ya kan.
Wah, dipasangkan dengan siapa pun pasti kalah misalnya.
Itu kan ngepung juga.
Terus siapa lagi ya?
Mereka yang misalnya melontarkan.
Tapi kan ini mengepung dengan melakukan manuver politik praktis.
Manuver.
Enggak dong melakukan manuver politik praktis.
Enggak politik praktis.
Tapi akibatnya terasa di wilayah politik gitu ya.
Nah, terus bisa juga itu orang yang tadi memasang baliho kan bisa juga.
Nggak tahu, kadang-kadang semua nggak pada ngaku.
Soalnya di kandang banteng beliaunya Pak Prabowo sama Mas Gibran.
Sama-sama nggak ngaku, coba tanya sekarang.
Sama seperti lembaga survei, sama-sama ngaku juga siapa yang bayar.
Kemarin saya di jalan di Jawa Barat, itu spanduknya Mas Ganjar banyak. Kita senang.
Nggak merasa terkepung?
Nggak merasa terkepung. Jawa Barat emang kandangnya Gerindra.
Ya enggak juga, ini kandangnya demokrasi.
Kita tidak mau bicara tentang klaim-klaim ini Gerindra, ini PDI.
Ya udahlah biar dia senang, terserah lah mungkin salah.
Maksudnya di kandang orang lain kok Anda masang banyak sekali gitu loh. Iya.
Lebih dari itu udah dianggap kepungan.
Tapi sebetulnya poinnya kan bukan begitu.
Apa pun yang mau kita katakan, saya setuju tuh media mungkin tidak bisa ditaruh sebagai bagian apa namanya.
Politik perasaan atau mengepung.
Karena dia berusaha membaca lalu menghadirkan orang yang mungkin berbeda sisi lalu menerjemahkan.
Misalnya seperti ini.
Apakah kita keliru kalau menganggap ini mesra sekali gitu?
Turun tangga, terus kemudian pidatonya itu saling mendukung, tersusun indah loh Noel.
Lalu Pak sebagai calon presiden 18 menit.
Lalu Pak Presidennya yang menguatkan itu ya di
Maksnya 11 menit lebih 7 detik.
Semua diiyakan apa yang disampaikan.
Tapi itu nyambung semua ya.
Nah, tentu kita akan bilang mesra.
Ketika misalnya kita lihat Pak Prabowo mesra naik mobil berdua sama Pak Jokowi, ya kan?
Wah, ini mesra juga ini.
Problemnya kan yang bilang mesra atau nggak mesra itu kan media ya.
Pengamat, pengamat.
Karena misalnya contoh.
Apakah ada bedanya?
Apakah ada bedanya rakernas rakernas sebelumnya ya dengan yang kemarin?
Menurut saya nggak ada itu.
Mereka jalan, ibu di apa namanya, dipegangi tangan, itu terjadi juga sebelum-sebelumnya.
Nah, terus kemudian saya malah herannya kenapa yang dibahas justru itu gitu ya.
Tadi dibacakan survei ya, sama Nana ya.
Tapi beberapa kali terlanjur bilang misalnya 2024 itu gilirannya Pak Prabowo loh.
Nah, itu misalnya.
Terus jalan bersama, terus kemudian Gibran pernah kan.
Itu ada pendukungnya yang mengatakan mendukung Pak Prabowo.
Nah, dalam konteks ini kemarin kita lihat.
Jadi sekaligus ini.
Klarifikasi dari pengamat nih.
Bahwa kalau kita lihat serial itu.
Serial pertemuan Pak Jokowi dengan siapa, dengan siapa, dengan siapa.
Maka pertemuan pada Rakernas itu paling puncak.
Eksplisit dan dinyatakan, saya mau hati-hati kalimatnya.
Nggak ada kata kalau atau bila.
Ya kan itu Itu tuh yang soal Mas Ganjar.
oh itu nanti ya
Saya ingin Anda menganalisa dulu apa yang disampaikan oleh Bu Mega nih.
Soal kepungan dan manuver politik praktis.
Tidak ada masalah, karena saya merasa itu adalah haknya Bu Mega ketika bertemu.
Dan merasa juga.
Bahwa memang ada kepungan itu.
Tapi paling mungkin paling yang dirasakan oleh Bu Mega kepungannya dari koalisinya Pak Prabowo nggak?
Boleh dong Noel salah satunya.
Sebetulnya ada lagi nih kepungan lain.
Tapi kan belum tentu juga semua bisa disampaikan.
Kepungan dari menunggu keputusan MK misalnya.
Itu kepungan juga ya, kepungan.
Bisa juga loh.
Kepungan dari Projo.
Kok lama bener enggak?
Kok lama betul gak keluar gitu kan.
Belum tentu benar di hati mereka.
Ini capeknya spekulasi dan interpretasi itu kan begitu.
Tapi kita harus memahami gini ya.
Pak Jokowi itu kan presiden Republik Indonesia.
Dan realitanya ada dua kandidat berasal dari kabinetnya.
Kita bisa memahami bagaimana Pak Jokowi berada pada situasi yang kompleks.
Menjaga political balance. Ya.
Supaya kabinetnya tetap bisa berjalan dengan baik hingga akhir pemerintahannya.
Dari kabinet. Jadi
Kalau dalam konteks.
Menteri pertahanan doang.
Kalau dari kabinet.
Kita harus memahami.
Kita harus memahami posisi sulit Pak Jokowi.
Ya, ketika kemudian harus berperilaku atau merespon.
Karena apa? Sebagai presiden.
Silahkan cek rekam jejak saya.
Dari tahun lalu kita selalu berkata.
Pak Jokowi kita berharap.
menjamin pemilu yang luber dan jurnal

Pemilu yang luber dan jurdil.

Jangan pernah ada instrumen kekuasaan dipakai dalam hal urusan kontestasi demokrasi.

itu sikap kita sejak awal
Hubungan Pak Jokowi dengan Ibu Mega.
Itu kan hubungan kepartaian.
Dan di luar itu hubungan misalnya dalam konteks BRIN.
Dalam konteks BPIP dan sebagainya gitu.
Lalu hubungan dengan Pak Prabowo.
Itu sebagai
itu sebagai menhan
Presiden ini kan harus menjaga soliditas kabinet satu, ya.
Yang kedua, tidak ada yang merasa anak emas atau itulah.
Atau bukan anak emas misalnya.
Ini kan menyangkut stabilitas negara ya.
Ini kalau sampai Pak Jokowi gagal menjaga balance of power.
Tetapi kita melihat memang ada upaya framing yang begitu kuat.
Untuk kemudian ditarik-tarik jadi soal dukung mendukung.
Framing itu dilakukan oleh siapa? Yang.
Biar Tuhan yang menjawab lah.
Enggak gitu dong, kan Anda udah melontarkan bahwa ada framing yang dilakukan.
Anda kan orang media, Anda kan bisa melihat bagaimana eksposur terhadap.
Atau katakanlah apa namanya kapitalisasi dari setiap event Itu dilakukan.
Oleh timnya Pak Prabowo gitu Anda mau mengatakan?
Itu kan kata Anda lah, saya nggak mau berpendapat di situ.
Dan kita juga menjaga wibawa Pak Jokowi.
Kita menjaga wibawa Pak Jokowi dengan tidak pernah menarik-narik dia.
Dengan urusan-urusan apa namanya kontestasi politik.
Dan itu kita buktikan gitu loh.
Kalau kita memang misalnya memanfaatkan nih.
Mungkin Ganjar kita suruh tiap minggu ketemu Pak Jokowi deh.
Mau bicara apa kek, kan bisa saja toh.
Tapi pertanyaan yang paling menarik juga, simple untuk Deddy adalah.
Pernah kesel nggak sama Pak Jokowi?
Kalau ngeliat Pak Jokowi lagi jalan sama siapa siapa?
Kader PDI Perjuangan Kan kita sudah memahami tadi.
Gini, kita tidak meragukan sedikit pun Pak Jokowi tidak akan melupakan akar dan rumahnya.
Itu keyakinan kita.
Bahwa Pak Jokowi adalah manusia yang punya loyalitas.
Dia pun hidup dalam sistem nilai yang kuat gitu loh.
Jadi kalau kami meragukan Pak Jokowi dengan terbawa pada narasi orang lain.
partainya udah terbawa
Terlalu tua untuk bisa digiring seperti itu.
Bang Egy, ini kepercayaan dan peringatan nggak nih?
Kepercayaan dan peringatan terhadap Presiden Jokowi.
Enggak, kepercayaan sebetulnya lebih pada peringatan pada semua pihak.
Ada juga hal-hal yang nggak bisa dinyatakan oleh pengamat.
Salah satu bentuk pengepungan. Enggak, maksud saya gini loh.
Ada hal hal yang tidak bisa dinyatakan oleh orang dari partai politisi.
Ada juga hal-hal yang tidak bisa dinyatakan pengamat.
Terus apa nih?
Iya, jadi itu.
Kepercayaan dan peringatan. Oh, iya,
Kalau momen Rakernas kemarin itu ajang konsolidasi.
Menunjukkan soliditas antara Bu Mega dengan Pak Jokowi gak sih di tengah?
Isu Ah, ini saya harus luruskan.
Tanya dulu dong.
Saya jelaskan dulu sebelum dijawab.
Kenapa tiba-tiba Anda berkesimpulan bahwa ajang itu untuk mempertontonkan?
Keakrapan Pak Jokowi dengan Bu Mega.
Sama sekali nggak kepikiran, Mbak.
Itu kan kesimpulan Anda.
Kenapa kita Rakernas ini memilih?
Tema kedaulatan pangan.
Pangan untuk rakyat.
Hidup matinya sebuah bangsa itu ditentukan oleh pangan.
Karena kita menghadapi masalah yang sangat mengerikan.
Makanya begitu Pak Jokowi pidato.
Dia mengafirmasi semua yang disampaikan oleh Ibu Mega dan Pak Ganjar.
Iya, jawabannya saya karena boleh berbeda dengan Deddy.
Karena selama ini saya melihat ada juga adegan-adegan kurang.
Mesra yang berbeda cara lihatnya dengan Pak Deddy.
Tapi saya selalu senang melihat orang lain bahagia.
Jadi begitu ini kemarin kompak sedemikian rupa.
Ketika orang lain bilang ini mesra Pak Effendi.
Oke, mesra banget di tengah isu.
oh iya dulu karena kadang kadang kita lihat
Ya enggak, belum terucapkan.
Tapi sudah terasa, loh kok ini begini-begini.
Bang Ege bisa merasakan ya?
Ya, survei mengatakan 65%.
Harus netral gitu kan tadi ya.
Tapi kelihatannya kok agak belum netral gitu.
Tapi yang kemarin, oh menurut saya dalam.
Mesra dan solid.

Pidato juga pendek pendek pendek.
Maksudnya apa tuh?
Iya benar semuanya.
Nggak banyak kan yang keluar dari teks kan?
Anda banyak mengharapin keluar dari teks ya.
Oke, saya mau ke Bang Panel.
Bang Panel, relasi Presiden Jokowi dan Ibu Megawati kemarin.
Kalau menurut Bang Ege itu solid sekali kemarin terlihat.
Tapi di sisi lain relawan Projo justru bilang.
Bahwa kami akan mendukung capres berinisial P.
Berarti berseberangan dong dengan PDI Perjuangan, Bang Panel.
Sebelum ke sana.
Kalau bicara loyalitas, kesetiaan seorang Pak Jokowi.
Saya pikir dilihatnya harus dilihat dari perspektif bernegara.
Jadi kesetiaan itu lebih kepada tujuan kita bernegara.
Kesetiaan itu tidak hanya kepada individu.
Deal-deal tertentu terhadap individu.
Kesetiaan bukan itu.
Jadi kesetiaan juga bukan hanya sekedar setia sama alat partai politik.
Yang namanya partai politik itu alat perjuangan.
Jadi dia harus setianya pada tujuan bernegara.
Yaitu memakmurkan rakyat.
Saya pikir harus di sana.
Nah, yang kedua masalah relasi ya.
Hubungan Pak Jokowi dan Bu Mega saya pikir hubungannya baik-baik saja.
Nggak ada masalah.
Tapi hubungan Pak Jokowi dengan PDIP, saya pikir hubungannya adalah hubungan yang menghadirkan manfaat yang maksimal menurut saya buat PDIP.
Tapi tidak memberikan manfaat maksimal terhadap Pak Jokowi gitu.
Yang maksimal buat PDIP.
Apa manfaat maksimalnya apa?
Ya jelas dengan mendorong Pak Jokowi di
Mendorong Pak Jokowi.
mendorong pak jokowi di dua ribu sembilan belas
Mendorong Pak Jokowi di Solo.
Mendorong Pak Jokowi di DKI 2020.
Itu menghadirkan kemenangan.
Itu fakta yang.
Manfaat di 2024 apa?
Itu fakta yang tidak bisa kita lupakan gitu loh.
Waktu itu kekuasaan dipegang Demokrat.
Didoronglah Pak Jokowi.
Pak Jokowi ini didorong bukan semata-mata kepentingan Pak Jokowi.
Tapi lebih kepada kepentingan strategi taktik pemenangan.
pada saat itu pemenangan pdip pada saat itu dia harus menang
bukan sama sama ya
bukan mere solution ya
bukan simbiosis mutualisme ya
calonnya juga waktu itu banyak
Bukan simbiosis mutualisme ya?
Calonnya juga banyak.
Ya, hubungannya simbiosis mutualisme, saling menguntungkan.
Tadi kan Anda katakan manfaatnya ke PDI Perjuangan.
manfaatnya itu pak jokowi juga banyak
Narasi yang seakan-akan dihembuskan juga.
Bahwa Pak Jokowi tidak tahu terima kasih lah, tidak loyal.
Ini harus dikasih lihat.
Bahwa mendorong Pak Jokowi adalah bagian dari kebutuhan strategi taktik PDIP, ya.
Untuk memenangkan pertarungan baik di level pilkada maupun pilpres.
oke untuk manfaatnya nanti di dua ribu dua puluh empat
Mendorong katakanlah calon lain di 2004.
Begitu mendorong Pak Jokowi 2014-2019, juara satu PDIP.
Jadi manfaatnya di 2024 apa? Anda gak menjawab nih.
Iya, tadi kan Anda katakan bahwa hubungan antara Bu Mega.
Hubungan antara PDI Perjuangan dengan Pak Jokowi itu banyak memberikan manfaat kepada PDI Perjuangan untuk 2024.

Jadi apabila ya relasi itu berubah menjelang 2024.
Ini tentu mengkhawatirkan bagi teman teman di PDIP.
Karena manfaat itu bisa bergeser ke yang lain.
Anda melihat relasinya berubah nggak?
Sebagai relawan Projo, relawannya Pak Jokowi, Anda melihat relasi itu mulai berubah nggak?
Saya belum mau bicara itu dulu.
Yang pasti kalau relasinya berubah, manfaat itu bisa bergeser.
Saya pikir itu.
Jadi tadi Anda belum menjawab pertanyaan saya.
Bahwa ketika menurut Bang Ege.
Momen Rakernas kemarin menunjukkan soliditas antara Pak Jokowi dengan Bu Mega.
Sementara relawannya Pak Jokowi akan mengumumkan capres dengan inisial P.
Artinya kemungkinan besar berbeda pilihan dong.
Saya tidak tertarik bicara itu.
Tapi yang pasti yang tadi mengenai pidato Bu Mega segala macam.
Kalau saya melihatnya itu hanya mantra-mantra yang dibutuhkan untuk menghadirkan.
Sebuah sugesti bagi kebutuhan internal.
PDIP menyemangati, itu pidato yang agitatif yang dibutuhkan dalam forum internal.
Itu biasa-biasa aja.
Kalau kemudian ada show yang menampilkan bahwa itu menunjukkan apa namanya kesetiaan, loyalitas, terus apa tadi kemesraan.
Saya tidak tertarik berkomentar tentang itu.
Kenapa? Anda kan relawannya Pak Jokowi.
Bahwa ini kan hubungannya sama-sama simbiosis mutualisme antara PD Perjuangan dengan Pak Jokowi dan relawan.
Pak Jokowi itu ketika dia datang ke mana pun.
Dia akan bersikap yang sama terhadap tuan rumah.
Ke partai apa pun.
Termasuk ke partainya sendiri? Oke.
Karena dia Presiden Republik Indonesia yang kita nggak bisa lupa juga.
Termasuk ke partainya Pak Prabowo?
Ada contohnya nggak di dunia, Nana?
Orang dicalonkan oleh partai tertentu, misalnya sudah dua periode.
Lalu dia mendukung kader dari partai lain misalnya.
Belum ada sih ya.
Saya belum ketemu sih, saya nyoba nyari juga, Mas.
Tapi kan tadi pertimbangannya Bang Panel bilang bahwa Pak Jokowi bersikap sebagai kepala negara. Saya ingin mengomentari yang dibilang
Tadi kan Bang Deddy juga bilang Pak Jokowi harus menjaga balancing gitu.
Ya, iya, saya kepikirannya gini loh.
Ini sekarang kita sedang membedakan antara Pak Jokowi dengan relawan Jokowi.
Nah, ini kan menarik nih. Pak Jokowi sampai saat ini belum nyata-nyata.
Kalau yang di Rakernas sudah ya, menyatakan kan.
Kalimatnya itu nanti mau dibahas ya, tapi artinya sudah nyata lah ke Ganjar.
Orang bilang bahwa di rumah sendiri karena sedang berbicara dengan.
Tapi tadi dikatakan oleh relawan Pak Jokowi akan bersikap sama kepada siapa pun yang menjadi tuan rumah.
Di partai mana pun.
Apakah bersikap sama itu akan sampai dengan mendukung siapa pun?
Maksud saya kalau nanti 14-15 ini panel baru ya rencananya kita lagi nunggu undangan nih.
Ternyata Projo itu mendeklarasikan sesuatu dan rasanya sudah pastilah Pak Prabowo lah ya.
Ya kan?
Nggak tahu nih makanya. Enggak, itu enggak undangan.
Tadi kan saya tanya relasinya gimana? Relasinya sekarang gimana antara Pak Jokowi dengan PDI Perjuangan menurut
Relawan gimana?
Berarti kan relawan menerjemahkan, karena relawan Jokowi loh Mas ini.
Berarti relawan menerjemahkan.
Menerjemahkan apa dong dari Pak Jokowi ini?
Kecuali dia diputus sama sekali.
Kami relawan bebas misalnya.
Tapi begitu dia relawan Jokowi, ini ada kaitannya dengan Pak Jokowi.
Jadi apa pun yang diputuskan oleh relawannya Projo itu adalah cerminan dari sikapnya Pak Jokowi?
Nanti kita akan bahas lebih dalam ya.
Kita akan bahas lebih dalam di segmen selanjutnya arah dukungan Presiden Jokowi.
Apakah sama dengan relawannya atau sama dengan rumahnya?
tapi kita harus jelaskan dulu jangan kemana mana
Tetap bersama kami di Political Show.